Wajah-wajah polos nan ceria berulang kali terjadi saat anak-anak di Kampung Kalibokor, Surabaya menyimak karakter Ais.
Sebuah boneka yang disuarakan oleh Haris Rizky, seorang seniman ventriloquist.
Dengan bercerita lucu, Haris dan Ais mengajak anak-anak untuk selalu patuh pada protokol kesehatan meskipun mereka tengah bermain.
Di balik ceritanya, Haris menyisipkan panduan protokol kesehatan dengan bahasa anak-anak, sehingga mereka jadi mengerti tanpa merasa digurui.
Apakah seperti ini? Salah. Yang benar harus sampai ke hidung seperti ini. Senang banget. Kenapa? Saya bisa ketemu teman-teman.
Dengan populasi per RW mencapai 250-an kepala keluarga, Kampung Kalibokor adalah satu di antara pemukiman padat penduduk di Surabaya.
Dengan kondisi rumah-rumah yang serba rapat, mungkin protokol kesehatan menjadi lebih sulit dijalankan.
Karena itu, perlu upaya kreatif agar warga sekitar, terutama anak-anak, bisa memiliki kesadaran sendiri.
Untuk menjaga dirinya selama.

Ya namanya itu membuat terobosan-terobosan baru, dalam artian itu mengajari anak itu tidak harus dengan membentak.
Mengajari anak itu tidak harus untuk marah-marah.
Kita bisa metode-metode dengan cara mendongeng, dengan bertutur kata.
Itu metode yang aktif, pendekatan emosional anak pada orang tua.
Menjelang Hari Anak Nasional 23 Juli nanti, beragam upaya kreatif seperti pertunjukan ventriloquist.
Perlu dilakukan, terutama untuk mengajarkan anak-anak mengikuti protokol kesehatan selama pandemi ini. Rangga Umara, Miki Peresia.